Suatu ketika di sebuah desa kecil, hiduplah seorang gadis baik hati bernama Dorothy.
Dia bekerja dengan rajin untuk wanita paling tidak menyenangkan bernama Nyonya Betsy.
Yang memiliki anak perempuan yang lebih kejam, Tessie.
Dorothy, ayo masak lebih cepat.
Tesiku sayang sudah kelaparan.
Dorothy, lain kali bantu kami dan masaklah sesuatu yang bisa untuk dimakan.
Dorothy, apa kau belum selesai juga dengan cucian itu?
Hidup Dorothy penuh dengan kesengsaraan dan kesulitan.
Karena dia selalu merasa tidak dihargai atas pekerjaan yang dia lakukan.
Tinggal bersama neneknya yang sudah tua dan menghabiskan semua penghasilannya untuk membuatnya nyaman dan bahagia.
Oh, aku suka ini.
Terima kasih banyak ya, sayang.
Suatu malam, seorang tamu berbulu memasuki rumah mereka.
Itu adalah seekor kucing Persia cantik yang
Jalan dengan anggun ke ruang tamu.
Oh, ibu, bisakah kita merawatnya?
Oh, kumohon, kumohon, Bu.
Baiklah, tapi aku tidak akan mau untuk menjaga kucing itu.
Tidak apa-apa, Dorothy, ambilkan makanan untuk kucing itu ya.
Tapi Dorothy asik.
Melihat kucing itu.
Namun bukan kucing yang dilihatnya, tapi seorang putri dengan pakaian terbaik.
Apa aku sudah gila?
Bagaimana mungkin ketika aku melihat seorang putri yang sangat menakjubkan, mereka melihat seekor kucing?
Makanan untuk kucing.
Dorothy kembali dengan semangkuk krim.
Butuh waktu lama untukmu.
Ini dia, Kitty.
Mungkin dia menginginkan yang lain ya.
Mereka mencoba memberi kucing itu banyak hal yang enak, tetapi kucing itu menolak semuanya.
Tinggalkan dia, kucing itu tidak menentu.
Dia akan makan saat dia mau makan.
Tidak.
Dorothy pergi untuk mencari sumber suara dan melihat putri bernyanyi.
Kau bisa melihat aku? Aku tahu itu.
Aku bisa, tapi mereka melihat kucing, maksudku, apa yang terjadi?
Hmm, kau seperti orang yang baik.
Dan juga karena kau bisa melihat aku.
Itu artinya.
Kau memiliki hati yang baik.
Kau tahu apa?
Aku akan mempercayaimu.
Aku akan menjadi orang pertama yang memenangkan.
Maaf, itu upaya humorku yang buruk.
Itu tentu saja benar sekali.
Mungkin saja dia juga bisa.
Mematahkan mantra kakakku.
Aku akan memperkenalkan lebih dulu.
Namaku adalah Maya.
Aku adalah seorang putri.
Dari sikap dan juga penampilan.
Aku telah bepergian dengan.
Menyamar sebagai seekor kucing.
Sekali lagi, sudah jelas kan?
Mengapa aku bepergian dengan
Menyamar sebagai kucing?
Aku mencoba untuk menemukan saudara laki lakiku.
Yang telah hilang.
Karena terkena mantra jahat.
Yang telah mengubahnya menjadi.
Oh, ya, cukup.
Cukup sederhana sebenarnya.
Seharusnya aku sudah tahu dari tadi.
Aku harap kakakmu baik-baik saja.
Bahwa dia baik-baik saja.
Tapi hidup sebagai kucing itu.
Manusia itu baik.
Kau bisa memanggilku.
Putri Maya?
Kau ini kan seorang putri.
Mengapa kau tidak?
Menggunakan pengawal dan tentaramu.
Untuk menemukan saudaramu.
Oh, pikiran yang penasaran.
Baiklah, untuk menjawab pertanyaanmu.
Aku menyelinap keluar.
Karena pamanku adalah orang jahat.
Dan telah mengambil alih tahta dari ayahku.
Yang seharusnya untukku.
Atau untuk saudara laki-lakiku.
Aku pikir dia itu adalah orang.
Di balik mantra jahat.
Yang mengubah saudaraku menjadi seekor kucing.
Itulah mengapa aku memutuskan.
Untuk menyelinap keluar.
Dan menemukannya sendiri.
Dan tidak menarik perhatian yang.
Itu semakin sederhana.
Ya, aku tahu.
Tapi itu sudah cukup tentangku.
Katakan padaku, Dorothy.
Mengapa kau bekerja di sini?
Dan diperlakukan begitu buruk.
Oleh orang-orang di sini.
Dorothy memberitahu sang putri.
Semua tentang bagaimana dia ingin.
Memberi neneknya kehidupan yang nyaman.
Dan karena itu membutuhkan uang.
Kau tahu apa?
Aku akan membantumu.
Kau tidak tahu betapa sulitnya.
Mendapatkan pekerjaan di sekitar sini.
Tapi aku juga membutuhkan bantuanmu.
Ya, aku akan mencoba.
Karena kau bisa melihatku.
Kau juga pasti bisa melihat.
Ah, begitu aku menemukannya.
Tidak peduli di bagian mana pun di dunia ini.
Kau harus ikut denganku.
Untuk mematahkan mantranya.
Dan di malam hari.
Mereka pergi melewati udara dingin.
Ini, ambil koin emas ini.
Dan berikan kepada nenekmu.
Sekarang kau tidak perlu bekerja.
Untuk wanita mengerikan itu lagi.
Sekarang emasnya tidak akan bertahan selamanya.
Kami membutuhkan solusi permanen untuk masalahmu.
Ayo pergi ke rumahmu.
Keduanya segera sampai di rumah kecil Dorothy.
Dan saat itu fajar menyingsing.
Aku akan menunggu di luar.
Aku tidak ingin nenekmu menganggapmu aneh.
Saat kau berbicara denganku.
Atau kau bisa menyelinap ke kamarku lewat jendela.
Dan aku akan menemuimu di sana.
Ini adalah keberuntungan yang luar biasa.
Nenek, sekarang kita bisa menjalani kehidupan yang sangat baik.
Dan hari itu, ketika matahari terbit dan bersinar dalam kemuliaannya.
Putri berbicara kepada Dorothy.
Apakah kau tahu cara menjahit?
Tentu saja, aku suka mendesain dan menjahit.
Itu adalah hobiku.
Pilihlah salah satu bahan berikut ini.
Hmm, yang ini.
Baiklah, sekarang tutup matamu.
Dan pikirkan satu hal yang bisa membuatmu bahagia.
Dorothy memejamkan mata dan memikirkan burung quetzal yang cantik sedang terbang.
Dia tersenyum dan kemudian membuka matanya.
Aku memikirkan, aku tidak ingin tahu.
Masukkan saja pikiran bahagiamu itu ke dalam desainmu.
Dan itulah yang dilakukan Dorothy.
Hanya dalam beberapa hari dia telah menjahit gaun yang luar biasa sehingga dia sendiri tidak percaya dengan apa yang telah dia lakukan.
Sekarang kita harus menjualnya.
Jadi, mereka pergi ke pasar dan orang-orang di sana melihat pakaian yang menakjubkan dan membelinya.
Pada akhirnya, semua pakaian itu telah terjual.
Ini banyak sekali.
Kalau aku bisa melanjutkan, aku akan bisa memberi nenek.
Kehidupan yang sangat baik.
Selama kau melakukan apa yang benar benar membuatmu bahagia, menurutku kalian akan baik baik saja.
Dan itu menjadi kenyataan.
Dorothy segera mulai melakukannya dengan sangat baik.
Dan dengan uang yang dia hasilkan, dia merenovasi rumah menjadi rumah yang cantik dan bahkan memiliki asisten rumah tangga.
Dia juga membuka toko kecil yang indah untuk menjual pakaian yang dia jahit.
Ini sungguh sangat menakjubkan.
Oh, yang mulia, maksudku, Putri Maya, ini adalah semua yang aku inginkan.
Oh, aku senang mendengarnya. Kalau begitu, karena aku sudah menepati janjiku.
Maukah kau membantu mematahkan mantra saudaraku?
Ya, tentu saja, tapi bagaimana kita menemukannya?
Indra kucingku memberitahuku bahwa.
Dia ada di sekitar kerajaan terdekat. Kita harus segera pergi dari sini.
Dorothy mengangguk dan bergegas menemui neneknya.
Nenek, aku harus meninggalkan kota selama beberapa hari karena aku harus melakukan pengiriman ke kerajaan berikutnya.
Jessica akan menjagamu, iya kan, Jess?
Dorothy dan Putri berangkat ke kerajaan tetangga.
Di sana mereka berkeliling dan mencoba menemukan pangeran kucing.
Dia terus saja bergerak. Dasar kakak yang konyol.
Jangan khawatir, kita pasti akan menemukannya. Oh.
Aku bisa merasakannya. Dia sudah dekat.
Aku telah menemukan saudaraku, Dorothy.
Hah, bisakah kau melihatnya? Bisakah kau melihat wujud manusianya? Bisakah kau? Bisakah?
Oh, maafkan aku Putri Maya, tapi yang kulihat hanyalah seekor kucing mata.
Oh sayang, tapi kau bisa melihat aku dalam bentuk manusiaku. Tolonglah, cobalah lagi, tutup matamu, dan setelah itu bukalah.
Saudariku, saudariku, tunggu. Dia terlalu muda untuk memecahkan mantranya.
Mantra ini hanya dapat dihancurkan oleh seseorang yang telah hidup selama lebih dari 60 tahun dengan hati yang baik dan juga tulus.
Ada apa, Putri?
Putri Maya menjelaskan kepada Dorothy tentang mantra itu dan bagaimana dia melewatkan bagian yang penting.
Oh, aku minta maaf, aku tidak bisa membantumu.
Kau telah melakukan banyak hal, Dorothy. Akhirnya aku menemukan saudara laki-lakiku. Sekarang kau harus kembali dengan hidupmu. Aku berharap yang terbaik untukmu.
Oh, tapi aku menjadi sangat menyukaimu.
Aku juga, Dorothy, tapi sekarang aku harus pergi. Dan kau juga.
Kau tahu, aku telah membuatkan sesuatu untukmu. Aku tidak tahu akan berubah menjadi seperti ini. Aku pikir kita akan kembali ke rumahku dan.
Aku berkata, baiklah, ayo pergi ke rumahmu. Lagi pula, aku ingin istirahat yang baik sebelum kita memulai perjalanan. Ayolah, saudaraku.
Maka ketiganya kembali ke rumah Dorothy.
Nenek, aku pulang.
Oh, siapa anak mudanya?
Nenek itu bisa melihat kucing Malta dalam wujud manusia dan segera mantranya hancur.
Oh, brrr. Oh, aku kembali. Aku kembali. Aku kembali.
Kenapa dia berteriak seperti itu?
Oh, mantra itu hilang. Nenek, kau telah mematahkan mantranya.
Oh, aku sangat bahagia, saudaraku.
Mereka bertiga bersuka cita dan Dorothy dengan hati-hati menjelaskan semuanya kepada neneknya yang cukup terkejut.
Hahaha, aku mengerti.
Aku senang bisa membantu kalian.
Oh, terima kasih banyak. Dan kau juga, Dorothy. Oh, untuk semuanya.
Tidak, akulah yang berterima kasih.
Kemudian Dorothy, Putri Maya, dan pangeran tetap berteman baik seumur hidup.
Pangeran mengklaim tahtanya kembali dari paman jahat dan memerintah kerajaan bersama saudarinya.
Dan bersama-sama mereka mengajar orang-orang mereka.
Melakukan hal-hal buruk adalah pemborosan.
Seseorang harus selalu baik dan ceria.
Karena itulah yang membawa kebahagiaan.
Dan untuk Dorothy, dia pergi untuk memberitahu semua orang untuk mengikuti kata hati mereka.
Dan melakukan apa yang membuat mereka bahagia.